Perluasan kebijakan Visa on Arrival atau VOA bagi pelaku perjalanan luar negeri atau
PPLN yang masuk ke Bali ini disampaikan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga Uno saat siaran Weekly Press Briefing di Jakarta 21 Maret 2022. Ia.
Menyebutkan BOE bagi PPLN yang mendarat di Bali segera diberlakukan dari sebelumnya.
Negara menjadi 42 negara. Sangat diapresiasi, maka hari ini telah diumumkan kebijakan tanpa
Karantina diperluas ke seluruh Indonesia hanya dengan entry PCR test. Penerapan kebijakan visa.
On arrival di Bali berlaku sejak 7 Maret 2022 menyusul pembukaan Bali bagi perjalanan luar.
Negeri pada 3 Maret 2022 terhadap 23 negara.
Di antaranya Australia, Amerika, Inggris, Italia, Jepang, Jerman, Korea Selatan, Uni
Emirat Arab, dan negara-negara ASEAN. Kadis Pariwisata Bali Cok Bagus Pemayun.
Menjelaskan, sejak Bali dibuka bagi perjalanan luar negeri sebanyak 9.000 WNA masuk Bali.
Di antaranya memanfaatkan VOA dengan tujuan wisata.
Untuk sampai dengan tanggal 21 kemarin, jumlah PPLN yang hadir adalah 10.
Untuk WNA-nya kurang lebih 9.000 sekian.
Nah, sedang untuk yang melaksanakan layanan visa on arrival, yang menggunakan layanan.
Visa on arrival ada 2.900 sekian. Perluasan VOA di Bali mendapat sambutan baik sejumlah
Kalangan. Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Bali berharap hal ini bisa menambah minimnya tingkat
Keterisian akomodasi di Bali yang saat ini sangat rendah. Sementara jumlah kamar di Bali sekitar

Nah, kalau di Badung spesifik, karena Badung barometer pariwisata Bali, jumlah kamarnya ada lebih dari 98 ribu hampir 100 ribu.
Nah, kalau misalnya ada tamu datang katakan 20.000, berarti tetap occupancy rate-nya masih belum.
Nah, ini realitasnya yang ada.
Harapan yang sama juga disampaikan kalangan pedagang souvenir di objek wisata Pantai Sanur yang mulai membuka dagangan mereka.
Perluasan visa on arrival bagi PPLN menjadi 42 negara didasarkan sejumlah indikator.
Antara lain, lancarnya uji coba tanpa karantina di Bali.
Batam, dan Bintan, tingginya angka vaksinasi COVID-19 di masyarakat, serta kepatuhan penerapan protokol kesehatan di masyarakat.
Ayu Ngurah Dewi, Nyoman Wiryadinata, Denpasar, Bali.